Selain partai politik yang sibuk berkonsolidasi dan berkoalisi, para tokoh agama ternyata juga turut ambil peran dalam proses politik menjelang pemilihan presiden.
Lewat forum Ijtima Ulama, para tokoh agama ini bahkan tidak hanya memberi nasihat keagamaan dan soal kemanusiaan saja, tapi juga rekomendasi nama calon presiden dan wakil presiden.
Apakah ini pertanda bahwa para ulama dan tokoh agama bakal terseret-seret ini dalam panasnya kompetisi politik di Indonesia?
Panasnya suhu politik menjelang pendaftaran calon presiden dan wakilnya membuat para ulama dan tokoh agama turun gunung.
Para tokoh agama yang tergabung dalam GNPF Ulama menggelar Ijtima Ulama beberapa waktu yang lalu dan merekomendasikan dua pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Pasangan pertama yang direkomendasikan adalah Prabowo Subianto dan Salim Segaf Al Jufri.
Adapun komposisi pasangan kedua adalah Prabowo Subianto dan Ustadz Abdul Somad.
Para ulama ini yakin rekomendasi yang dihasilkan dari musyawarah panjang, termasuk melibatkan Rizik Syihab dari Arab Saudi, bakal membawa kebaikan untuk bangsa.
GNPF juga yakin partai politik yang hadir dalam pertemuan ini akan mematuhi rekomendasi para ulama.
Jadi rekomendasi yang diberikan Ijtima Ulama ini disampaikan kepada partai-partai yang sudah hadir di tempat ini dan sudah kami ajak komunikasi.
Adapun rekomendasi ini kita sampaikan, insya Allah terutama Partai Gerindra, yaitu Bapak Letnan Jenderal Purnawirawan Prabowo Subianto akan.
Dan akan menerima usulan yang disampaikan oleh para ulama dan tokoh nasional melalui ijtima ini sesuai dengan sambutan beliau.
Jadi semestinya saran ini insya Allah akan diterima.
Namun manuver para tokoh agama ini mendapatkan kritik.
Menurut Direktur Eksekutif Median, Riko Marbun, rekomendasi Ijtima Ulama ini justru berpotensi merusak harga diri dan wibawa gerakan Islam politik yang sudah terbangun.
Seharusnya Ijtima Ulama ini harus memposisikan dirinya sebagai katalis untuk memperbesar dan merekatkan koalisi oposisi atau koalisi ganti presiden 2019.
Tetapi problemnya keputusan yang mereka ambil kemarin ini gonjang ganjing ini sebenarnya salah satunya itu terjadi bukan hanya karena Demokrat bertemu dengan Gerindra.
Tetapi karena ijtima ulama yang terkesan justru.
Membuat, kalau menurut pandangan saya ya, membuat GNPF ini menjadi partai politik tersendiri.
Ini justru merusak harga diri dan wibawa gerakan Islam politik yang sebenarnya sudah cukup momentumnya sudah cukup terbangun begitu.
Tetapi cara mereka mengelola situasi ini bukannya mempersatukan, tetapi justru memecah apa yang sudah ada.
Sebenarnya tidak hanya kubu oposisi.
Presiden Jokowi yang belakangan kerap dicitrakan.
Tidak berpihak kepada agenda umat.
Juga disebut menempatkan beberapa sosok ulama sebagai bakal calon wakil presiden.
Dari 10 nama yang disebut Ketua Umum P3 Romahur Muzi, ada nama Ketua Umum MUI Kiai Haji Ma'ruf Amin dan tokoh Muhammadiyah Din Syamsuddin.
Ketatnya persaingan politik memang berpotensi membuat isu agama dan para ulama turut terseret dalam gelombang pemihakan dan pergerakan politik.
Ijtima Ulama yang digelar beberapa waktu yang lalu menelurkan sebuah rekomendasi politik mengenai capres dan cawapres.
Banyak yang mengapresiasi bagaimana ulama mau turun gunung, capek-capek mengurus politik negeri ini.
Tapi tidak sedikit juga yang menyayangkan para ulama yang aktif menjadi penggerak politik.
Apakah tokoh agama dan ulama akan menjadi entitas yang patut diperhitungkan di pusaran politik Pilpres kali ini?
Lalu apa dampak baik dan buruknya buat bangsa kita?
Untuk membahasnya kami sudah bersama dengan Ustadz Zaitun.

Selamat malam Ustadz Zaitun.
Kemudian ada Bang Muanas Al Aidid, politikus dari Partai Solidaritas Indonesia yang ada di kubu Pak Jokowi.
Terima kasih Mas Anas sudah datang.
Saya mau ke Ustadz Zaitun dulu nih. Ini banyak pertanyaan publik nih.
Kenapa para tokoh, para ulama itu mau kemudian turun gunung, Ustadz?
Kemudian yang biasa mengurusi umat sekarang ini masuk mengurusin politik.
Bahkan kemarin merekomendasikan rekomendasinya.
Rekomendasi sangat politik Ustaz. Betul.

Wakil ketua ya, ya. Oke.
Dan salah seorang pimpinan GNPF MUI.
Ulama turun gunung istilahnya atau ikut untuk.
Memperkuat politik ini.
Sebetulnya sesuatu yang udah lumrah banget di negeri ini.
Ya. Zaman penjajahan.
Melawan Belanda. Itu kan politik juga digerakkan.
Ya, itu politik perjuangan.
Bersenjata. Terus kemudian menjelang.
Kemerdekaan, saat pembahasan tentang konstitusi.
Itu ulama terlibat, oh itu terkenal banget ya, mulai dari.
BPUPKI, PPKI ya. Terus nanti.
Orde Lama masuk pemilu pertama itu malah.
NU punya partai, Masyumi punya partai.
Jadi masyarakat harusnya jangan kaget gitu. Nggak kaget harusnya.
Di kubu Pak Jokowi juga begitu banyak ulama.
Dan selalu ada.
Dukungan-dukungan misalnya. Terus pilkada kemarin.
Pilkada kemarin itu kan mencolok sekali, misalnya di Jawa Tengah.
Tiba-tiba orang yang tidak mengenal Gus Yasin.
Ya kan? Itu dia menjadi wakil. Itu kenapa? Karena memang.
Posisi Maimun Zubair ya, Mbah Maimun.
Yang di sana seorang ulama karismatik.
Punya jaringan untuk menyelamatkan Ganjar.
Misalnya, jadi hal yang biasa.
Nah, kalau kembali ke ajaran Islam.
Tapi selama ini biasanya ulama memang lebih ingin berada di belakang layar misalnya atau menjadi.
Pembimbing ya tidak secara langsung ya. Tetapi ada kalanya tidak bisa dibiarkan. Sama Momen ini juga.
Momen ini sama dengan apa bedanya momen ini dengan momen momen politik yang lain sehingga.
Akhirnya Ustadz Zaitun mau nih di depan panggung nih akhirnya. Ya, misalnya kalau saat lawan penjajah.
Melihat bahwa ini kok di baik sana maupun sini penentuan kalau di sana tinggal cawapres nih.
Sampai sekarang nggak jelas. Di sana tuh maksudnya di kubu Mas Ya kan saya kan nunjukin di sana ini kan ada nih ya. Ini cawapres ini sampai sekarang nggak jelas-jelas.
Kalau di sini capresnya pun masih belum jelas gitu kan.
hanya memberi isyaratnya untuk membuat panggung dan di sini dia juga di panggung dan di sini dia juga
Isyarat-isyarat. Terus kemudian ulama mencoba memunculkan nama secara dari jauh lah ya. Nih ada.
Lima orang atau tujuh orang capres. Silakan partai-partai ini yang diharapkan bisa berkoalisi.
Membuat konsentrasi kita menjadi indah. Kan nggak indah kalau cuma satu pesertanya lawan kotak kosong.
Apalagi kalau kalah kan malu banget gitu kan. Jadi perlu ada calon. Nah, para ulama gergetan. Ini.
Udah semakin dekat nih ya waktu pendaftaran, kok belum jelas-jelas nih. Tapi kenapa harus sampai ke nama?
Nama, bukan ke kriteria atau pesan-pesan yang lebih makro.
Itu ceritanya panjang. Karena pembahasan kriteria sudah selesai, pengajuan nama-nama alternatif sudah selesai.
Udah sering disampaikan ya, baik formal melalui misalnya pertemuan-pertemuan ataupun secara informal.
Tapi nampaknya koalisi partai partai yang di sebelah sini.
sebelah sini itu sebelah sana bingung gitu start
Kan sudah jelas tadi ya. Sebelah Pak Jokowi maksudnya, ya, Pak Jokowi, ya. Dan yang digadang-gadang jadi oposisi.
Kan belum ini, kalau oposisi itu kan udah jadi, kan masih digadang-gadang.
Mereka koalisinya belum solid, capres cawapresnya belum jelas. Maka para ulama ini kan salah satu fungsinya memperkuat hati umat.
Setelah melihat begitu, nah dibahas awalnya sih gimana kalau kriteria lagi? Oh enggak, jangan deh.
Gimana kalau nama-nama saya direkomendasi, mending kita lebih serius nih, kita coba bantu kan gitu ya.
ini bantu ya bukan menekan menekan atau bantu start

Sebetulnya tidak.
Perlu sebab ini kan domain partai.
Domain partai, tapi tentu saja.
Partai juga tidak akan.
Mengabaikan begitu saja.
Sebab partai dari mana? Ya kan harus.
Ada konstituen, apalagi dengan sistem.
Para ulama itu menjadi sangat penting.
Sebab mereka yang punya massa. Jadi ketika ada
Ijtima Ulama kemudian menelurkan rekomendasi.
Wajar mengingat situasi.
Keterkinian bahkan kalau bahasa Ustadz.
Zaitun tadi ya mungkin gregetan nih partai.
Iyalah, iya, dan waktunya semakin.
Para ulama bisa membantu.
Kadang-kadang kita umat itu bingung, bimbang.
Sini ya. Kayak orang mau.
Menikah kadang-kadang tuh. Kalau kadang-kadang.
Itu banyak yang sudah usianya.
Belum menikah-nikah. Laki-laki.
Sudah penuh liku-liku, luka-luka.
Tidak laku-laku kan masalah itu.
Tapi seberapa gini.
Ini kan ulama tidak hanya mewakili.
Seorang Zaitun Rasmi tidak hanya.
Pengikutnya, umatnya, santri Anda gitu.
Legitimate, seberapa punya legitimasi.
Keagamaan, bahkan legitimasi.
Politik gitu ya secara real.
Ijtima ulama ini melahirkan.
Rekomendasi-rekomendasi itu. Tapi
Dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Kami juga akan membahas bersama Bang Adit.
Usai jeda berikutnya tetap bersama kami.
Sebelum saya tanya ke Mas Anas.
Dari kubu sebelah kalau kata Ustadz Zaitun tadi.
Dan mewakili suara.
Ulama, tokoh agama, dan terutama.
Quote unquote umat tadi.
Rekomendasi atau ijtima ulama ini dari perspektif Anda?
Ya, yang pertama bahwa.
Ada ulama sepuh, ada.
Ulama dari berbagai organisasi.
Tentu jelas punya legitimasi.
Mewakili seluruh umat tentu tidak.
Kita harus jujur-jujuran lah ya.
Indonesia ini negara besar.
Ulamanya juga banyak, iya.
Tapi tidak salah.
Ini ijtima ulama dan tokoh nasional.
Nanti di sebelah sana misalnya.
Atau di sebelah mana.
Biasa saja. Justru di sini kita akan melihat.
Sebetulnya kesadaran para ulama.
Dan tidak usah dipandang sebagai.
Ini nanti ulama berhadapan-hadapan.
Tidak harus ya, sebab.
Pernah di Indonesia ini.
Pesertanya semua tentara. Apakah kita
Takut nanti tentaranya semua.
Tidak juga ya. Jadi.
Yang punya jaringan.
Punya juga ini.
Tapi dalam perspektif Anda ini punya.
Keputusannya punya legitimasi kebenaran.
Iya, insya Allah.
Ya, namanya suara hati.
Nah, ini yang menarik sebetulnya.
Menarik saat ini begini.
Para ulama tahu bahwa.
Untuk menentukan ini adalah domain partai.
Nah, ada yang sampai bertanya, ini kalau kita
Rekomendasikan sebut nama, terus tidak diambil partai.
Gimana? Karena nanti mempermalukan ulama.
Itu cara pandang lama.
Para ulama melihat begini bahwa.
Kita tidak bisa menunggu mana duluan ayam dan telur.
Murni, iya.
Sekarang mereka udah sekian bulan, sekian lama.
Nggak ada keputusan.
Para ulama bismillah, apalagi ini ulama pejuang.
Bukan ulama yang suka hanya duduk di belakang mimbar.
Ini ulama berjuang.
Dan ulama itu kalau berijtihad benar dapat dua pahala.
Kalau keliru dapat satu pahala.
Nah, apalagi para ulama sudah mengatakan.
Toh ini adalah rekomendasi, kita harapkan serius.
Yang Pak Prabowo misalnya memikirkan itu.
Tetapi kalau misalnya ada pertimbangan lain.
Lebih memungkinkan untuk menang.
Intinya bahasa Betawinya ulama gregetan lah sama kondisi.
Ya kira-kira seperti itu.
Mas Anas, Anda lihatnya ini suatu hari yang sangat wajar.
Kemudian istimewa tadi memakai ulama, memakai umat.
Kemudian menelurkan rekomendasi.
Singkatnya begini, mungkin saya mau awali bahwa.
Dalam pemahaman agama saya bahwa kesempurnaan itu.
Hanyalah milik Allah semata.
Nah, artinya bahwa manusia itu bukanlah pemilik.
Mutlak.
Termasuk mungkin ulama.
Artinya bisa melakukan satu kesalahan.
Saya kira bahwa ulama-ulama di Indonesia juga.
Ada yang punya panutan ya.
Ya, ini punya panutan seperti misalnya kita mengenal ada.
Ada Syafi'i Ma'arif, ada Pak Adin Samsudin ya.
Kemudian ada Kiai Ma'mun Zubair.
Ya, kemudian dan lain-lainnya adalah.
Mempunyai gerak dakwah yang rekam jejaknya itu.
Mengikuti jejak-jejak Rasulullah.
Dan beliau bagi saya, dalam pemahaman saya adalah.
Merupakan ulama-ulama yang memiliki.
Menyebarkan Islam secara rahmatan lil alamin.
Kemudian kalau kemudian persoalan misalnya kaitan soal masalah.
Ulama ya di seputaran pilpres ini kan.
Kalau misalnya dari persoalan aturan ya, baik hukum negara.
Saya kira tidak ada larangan.
Ya kan seperti itu, tidak ada larangan.
Karena memang konstitusi juga memberikan kesempatan.
Kepada siapa pun untuk kemudian menentukan hak memilih dan dipilih saat.
Yaitu ada konstitusi di pasal 28, kemudian diperkuat di pasal 39.
Gitu, seperti itu.
Nah, cuman yang menjadi persoalan adalah silakan nanti kan diserahkan kepada.
Kepada baik partai maupun para pemilih ya.
Apakah kemudian menjadikan umat sebagai objek?
Ya, menjadikan umat sebagai objek atau agama sebagai.
Apa namanya, upaya untuk menarik simpati.
Memilih, saya kira bahwa itu nanti akan merupakan proses seleksi.
Dan ini adalah bagian dari sebuah konsekuensi demokrasi.
Tetapi yang kemudian menjadi persoalan adalah selama ini ya.
Itu bukan apa namanya, yang menjadi persoalan adalah prosesnya.
Ya, prosesnya selama ini yang justru kita menjadi masalah adalah.
Bagaimana melakukan serangan-serangan terhadap lawan politik.
Dengan upaya-upaya yang selama ini saya memahami.
Saya memahami sebagai.
Tindakan politisasi agama.
Misalnya seperti apa?
Melakukan sentimen, serangan-serangan.
Itu tidak ada kaitannya dengan Seperti itu.
Serangan-serangan sara, kemudian menuding kelompok yang tidak sepandangan politik.
Karena perbedaan pandangan politik dianggap misalnya dengan tuduhan-tuduhan yang menghinakan.
Apakah itu juga tercermin dari ijtima yang kemarin terjadi Anda?
Dalam perspektif Anda melihatnya juga, proses itu juga menjadi bagian dari istimewa itu.
Ya ini yang saya kira menjadi beban berat.
Ya saya kira akan menjadi beban berat dari Ustadz.
Dan kemudian kelompok kelompok yang selama ini menjadikan agama.
Apa namanya, sebagai upaya gitu loh untuk.
Untuk apa namanya mewarnai konteks politik di Indonesia.
Tetapi bagi saya bahwa persoalan yang paling penting itu adalah.
Apa namanya, pertarungan ini kan sebetulnya bukan hal baru.
Saya kira gini yang paling penting bahwa melihat situasi politik pada saat ini adalah begitu jenuh.
Saya kira bangsa ini harus kembali kepada relnya.
Kepada realnya apa?
Adalah Pancasila sebagaimana yang kemudian pernah disampaikan oleh para pendiri bangsa kita bahwa.
Way of life adalah sebuah jalan hidup.
Jadi saya memahami bahwa Pancasila itu bukan sebuah ideologi.
Tapi adalah jalan hidup supaya kita sama-sama sepakat hidup bersama dalam perbedaan dan keberagaman.
Apakah Anda lihat ada yang tidak sepakat seperti itu misalnya dalam gerakan politik?
Saya khawatir jangan sampai kemudian.
Apa namanya, kalau dulu pada founding father adalah.
Apa namanya, sudah berpikir situasi seperti ini pasti akan terjadi.
Sekarang adalah bagaimana caranya meredam kelompok kelompok kebangsaan.
Kelompok-kelompok agamis, kelompok-kelompok kerakyatan.
Nah, ulama-ulama itu harusnya memberikan hal seperti itu.
Kemarin berkumpul Pak Ustadz Zaitun dan kawan-kawan berkumpul itu menurut Anda semakin mempertebal perbedaan atau?
Memperpanas kondisi atau mengademkan?
Kalau kita lihat bahwa ketika yang dihadirkan adalah kekuasaan.
Ya kan, bicara soal kepentingan partai politik.
Tapi tidak bicara soal masalah gagasan, integritas, program.
Apa yang kemudian disampaikan kepada publik.
Ya, yang kemudian menawarkan apa namanya.
Islam yang rahmatan lil alamin dengan konteks Indonesia yang berbineka.
Tapi hanya satu kelompok gitu.
Dan ini saya kira sangat mencederai toleransi dan demokrasi.

atau kejadian legitimasi mewakili umum
Kalau kita lihat kan hanya kelompok tertentu.
Jadi kami melihat ada proses seolah olah ada tirani mayoritas terhadap minoritas.
Oh ya, ini saya bisa jawab. Sebetulnya ini kalau panjang waktu.
Ini semua yang disampaikan tidak benar. Ya.
Kalau tidak salah besar. Pancasila way of life itu siapa yang bilang?
Pembuat Pancasila aja nggak begitu.
Jadi ini sangat disayangkan.
Nah, saya sih kalau diskusi begini jadi nggak selera gitu ya.
Iya, itu Pancasila.
Perbedaan maksudnya cuma cara pandang aja. Yang
Begitu kalau ilmu itu harus dekat-dekat lah.
Pancasila itu lima sila.
Mau bikin berapa ayat?
Jadi gini sebentar.
Tapi harus luruskan.
Ini bahaya, ini menyesatkan.
Pancasila itu yang membuat saja Pancasila pendiri negara ini.
Mengatakan ini adalah merupakan dasar negara kita.
Kesepakatan untuk bagaimana hidup bersama.
Poin-poin yang di mana pun ada, di semua negara ada itu.
Ini memang berbahaya kalau begini nih.
Seolah-olah nanti Pancasila itu bisa mengayomi semuanya.
Ini salah besar ya.
Islam itulah yang rahmatan lil alamin.
Pancasila itu bagian daripada Islam sebetulnya.
Coba lihat semua sila Pancasila itu.
Jangan salah dong, salah. Jangan.
Saya tidak bisa terima.
Masuk ke poin Ya, saya kembali makanya.
Kembali ke laptop di start.
Mestinya Bapak dari tadi nyetop ini.
Ini kan sebenarnya kita lagi bahas.
Tentang bagaimana peran ulama dalam ini.
Ini mana ke mana-mana.
Malah ke Pancasila.
Ini mumpung lagi ketemu nih.
Inilah salah satu contoh.
Orang-orang yang selalu curiga.
Kepada orang yang bicara agama. Ya.
Untung tidak menang kemarin di Pilgub Jakarta nih.
Kalau menang ini lebih jadi diktator nih.
Sebentar, ini kita kemarin.
Ulama itu berbicara masalah agama ini harus dipahami.
Coba lihat, demo sekian banyak orang.
Ada yang tercederai.
Ada orang yang tersakiti.
Orang memperjuangkan sesuatu.
Yang benar-benar merupakan.
Sesuai dengan kemanusiaan.
Coba tunjukkan satu saja.
Apa yang bertentangan dengan hukum yang dilakukan.
Jadi kalau dalam masalah ini.
Orang ijtima dicurigai.
Bertentangan dengan Pancasila.
Orang ijtima dia curigai. Saya nggak bilang.
Tadi ke sana. Kita ganti-gantian.
Ijtima dikaitkan lagi dengan nanti sektarianisme. Loh.
Kan saya dari awal malah bilang.
Dari awal mengklaim.
Iya, di sana juga nanti ada ulama.
Malah saya menghormati.
Ada juga ulama di sana.
Jadi jangan coba-coba.
Untuk mendegradasi ulama.
Makanya sebenarnya karena kita ngomong.
Ulama dengan ulama harusnya.
Lain kali datangkan.
Tiba-tiba Adinda ini.
Kepada hal yang anak SMP pun tahu itu.
Tidak pernah ada di negeri ini.
Anak SMP pun tuh bilang itu.
Jadi saya kembali masalah politik.
Kita bicara politik saja ya. Kita bicara.
Fokus ke masalah.
Jadi masalah ini.
Bahwa para ulama.
Dan dalam kalau kita orang belajar agama.
Ulama ini berijtihad silakan.
Ulama sana bisa nggak apa-apa.
Sesama ijtihad itu tidak saling bertentangan.
Saling menghormati saja.
Mari jadikan kontestasi ini.
Kontestasi yang indah.
Dan itu peran ulama.
Kemudian menjadi sangat penting.
Saya itu tidak terbiasa.
Suara-suara begini tidak terbiasa.
Kalau ada tudingan-tudingan miring.
Misalnya seperti kata Mas Anas tadi.
Ulama kok kemudian
Inilah kecurigaan yang selalu.
Seperti contoh Pilgub DKI yang lalu.
Kemarin orang selalu menyalahkan.
Kenapa ulama turun?
Loh, ini mau menyelamatkan negara.
Emang ulama itu hanya suruh perang.
Lawan Belanda aja.
Setelah itu silahkan Anda.
Rusak-rusak negara ini.
Jadi harusnya itu sesuatu yang sangat normal ya.
Termasuk dalam konteks pilpres.
Dan lihat sekarang.
Mana ulama yang berambisi?
Telah mengantar Anies dan Sandi.
Mana ulama yang pergi minta-minta jabatan di sana?
Serahkan sama mereka.
Kalau ada yang salah diluruskan.
Anies dan Sandi sekarang bisa menunjukkan.
Itu pun kita tahu mungkin.
Dia juga tidak sempurna.
Mungkin ada kekurangannya.
Dan sebetul ulama juga itu.
Tapi jangan seolah-olah.
Ulama ini salah.
Kalau Anda tidak salah.
Nggak bisa begitu.
Apa yang salah?
Kalau ini kan.
Ustaz kan kemudian tadi bahasanya gregetan.
Ingin berbuat sesuatu.
Apa yang salah dari ingin berbuat sesuatu sebenarnya? Secara.
Kita bicara mengenai konteks politik ya.
Pergerakan politik.
Saya kira bahwa publik tahu.
Bahwa yang menjadi persoalan dalam bangsa ini.
Kaitan soal keterlibatan ulama dalam.
Dalam proses misalnya perebutan kekuasaan ya, baik.
Baik baik program pilkada.
Kemudian sekarang hari ini kita kemudian menghadapi pilpres adalah.
Agama kemudian dijadikan sebagai narasi.
Untuk menyerang misalnya kelompok-kelompok tertentu.
Yang berbeda pandangan.
ini juga tidak ada kaitan
Ini tidak ada kaitan sebentar, jangan ini. Nanti salah lagi.
Takutnya salah saya.
Kita break dulu, kita break dulu. Kalau dia salah lagi masalah.
Baik, kita Bapak. Tidak ada kaitannya ini.
Bahkan lagu ganti presiden tidak ada di Istimewa.
Ini nggak tahu apa-apa ini.
Orang di sana nggak ada.
Nggak ada menyerang. Menerima perbedaan berpandang.
saya tadi di tv juga
Saya tadi di TV One.
Saya tadi.
News TV.
Tidak ada masalah.
Tapi kalau orang nggak ngerti.
Kita akan break dulu.
Kita akan break dulu.
kita akan break dulu
Kita bicara mengenai konteks politik saja.
Kita akan break.
Kami akan kembali usai jeda berikut ini.
Kita akan fokus ke masalah politik elektoral.
Masalah pertanyaannya gini publik.
Kenapa kok ulama berkumpul mengadakan istimewa?
Kok mendukungnya Prabowo?
Kenapa tidak mendukung Jokowi?
Itu pertanyaan yang sangat warung kopi.
Nah, iya pasti itu.
Dan ini kan sebetulnya banyak faktornya.
Salah satu yang paling simpel adalah bahwa bagaimanapun juga.
Itu sudah merupakan sunnatullah.
Sudah merupakan sesuatu yang alami.
Ya.
Ada orang yang lebih cocok dengan siapa, ya. Nah.
Jadi ulama-ulama yang kemarin berkumpul istimewa.
Memandang bahwa mereka lebih cocok untuk memilih Prabowo.
Mungkin saja dipandang untuk bisa melakukan perubahan perubahan.
Perbaikan-perbaikan ya yang misalnya dianggap kekurangan saat ini.
Dan tentu di sana juga akan ada ulama yang mendukung Jokowi.
Tapi apa yang membuat Jokowi tidak layak untuk didukung?
Tidak layak untuk direkomendasikan.
Bukan masalah tidak layak ya, karena tidak dibahas.
Ya, sebab Oh, memang tidak sama sekali tidak dibahas.
Karena para ulama yang melihat ini kan.
Jokowi sendiri sudah jelas akan maju kembali.
Dan ada pendukung pendukungnya.
Kemudian para ulama memandang.
Harus ada yang bisa menjadi penantang.
Karena kalau tidak kan gimana pilpres itu?
Yang kedua, bahwa memang banyak ulama yang berkumpul.
tentu melihat ada kekurangan
Tentu melihat ada kekurangan-kekurangan di Pak Jokowi.
Ada hal-hal yang harus dikoreksi, diperbaiki.
Dan itu wajar.
Sama, jadi kita saling menghormati aja.
Makanya sebetulnya tidak dibahas.
Hanya karena Bapak tanya aja. Ya, Anda tanya. Jadi.
Tapi pertanyaan lagi nih, kenapa bukan HRS? Tapi HRS?
Ini juga pertanyaan publik juga, Ustaz. Ya.
HRS salah satu nama yang muncul dalam ijtima itu.
Kalau disebut-sebut nama, disebut HRS.
Disebut Anies Baswedan.
Disebut Zulkifli Hasan, disebut.
Banyak sih yang disebut namanya.
Tapi HRS sendiri kemudian memandang bahwa beliau tidak dalam kapasitas ingin maju di gelanggang ini.
Paling tidak untuk 2019 ini.
Beliau berkali-kali justru merekomendasikan yang lain.
Para peserta ijtima dan juga sebelumnya banyak yang mengusulkan ke Pak.
Tapi akhirnya selalu mengembalikan.
Beliau tidak mau dan menyerahkan kepada orang lain.
Pastinya kalau saya tanya partai pendukung Jokowi.
Pastinya menganggap bahwa Jokowi sebenarnya orang yang juga layak didukung sama ulama gitu.
Menurut Anda gimana?
ini kan sesuai dengan sabda nabi ya
sebagai bagian manusia adalah yang bermanfaat untuk orang lain
Saya kira bahwa banyak program-programnya Pak Jokowi yang saya kira memberikan banyak manfaat bagi orang dari.
Dari persoalan tol misalnya kan, pembangunan tol.
Kemudian hal-hal yang apa namanya merebut aset-aset.
Ya kan, aset-aset negara. Kalau misalnya ada narasi gitu, Jokowi tidak berpihak kepada kepentingan umat gitu.
Seberapa, ya pasti Anda tidak setuju ya.
Bagaimana narasi Anda? Iya, kalau
Kalau saya sih melihat bahwa kalau dikatakan Jokowi tidak pada umat ya silakan dibuktikan.
Persoalannya itu yang mana gitu.
Kalau kita kan melihat bahwa apa yang ditujukan oleh Pak Jokowi selama ini adalah beliau punya kompetensi.
Tidak punya integritas.
Saya kira juga berlebihan lah menuntut Pak Jokowi supaya sempurna.
Sementara beliau baru 4 tahun kan.
Baru belum genap sampai 5 tahun.
Tapi meminta seorang pemimpin untuk bisa bertugas sempurna.
Nah, sementara kita punya gambaran track record presiden presiden sebelumnya.
Tahun tapi tidak.
Ya walaupun ada, tapi saya kira sangat jauh lah kalau dibandingkan dengan Pak Jokowi.
Saya kira bahwa Pak Jokowi memberikan satu prestasi yang luar biasa dan stok terbaik di antara calon-calon presiden yang ada pada saat ini.
Makanya tadi saya sempat katakan bahwa silakanlah berebut wakil presiden.
Presidennya tetap Pak Jokowi. Itu adalah perspektif.
Oke, yang terakhir bapak-bapak, kita akan tutup dialog ini.
apa sih yang diharapkan
Sih yang diharapkan sebenarnya kalau kita bicara mengenai para tokoh agama kita?
Para ulama kita, misalnya panutan kita.
Itu memposisikan diri dalam pertarungan politik.
Ini kan mau bagaimanapun masyarakat akan tetap merujuk pada ulamanya.
Akan tetap bertanya misalnya pada ulamanya.
Selesai sholat, selesai mengaji, selesai belajar.
Pasti akan bertanya kepada ulamanya.
Sebelum ditutup Ustadz Zaitun, saya mau tanya kepada Anda.
Apa yang kemudian bisa Anda harapkan sebagai ya partai partai pendukung Jokowi misalnya?
Sebagai seorang politisi, sebagai seorang santri juga misalnya.
Memposisikan ulama, tokoh agama dalam proses kontestasi politik yang jujur saja ini kan panas sekali.
Bisa saja ulama juga ikut berbenturan dengan ulama yang lain atau dengan entitas politik yang lain.
Saya kira bahwa ini merupakan tanggung jawabnya Pak Jokowi aja, tapi semua pihak lah.
Khususnya para ulama yang saya kira mereka juga punya pengaruh ya cukup.
Besar di Indonesia, apalagi kita negara-negara merupakan masyarakat yang beragama.
Tetapi apa pun lah hasil yang kemudian dihasilkan dari konstelasi pilpres, pilkada.
Ataupun persoalan kekuasaan yang ada di negeri ini, saya kira semua pihak bisa meredam gejolak.
Ya, meredam apa namanya tentang perebutan kekuasaan kaitan masalah golongan golongan agama, kebangsaan.
Nah, kemudian sebetulnya kan ini sebelum sejak zaman pra kemerdekaan juga.
Sudah terjadi karena kelompok-kelompok founding father kita juga terbelah.
Pada saat itu makanya tadi saya katakan bahwa Pancasila kemudian menjadi jalan.
Tengah kesepakatan dan perjanjian kita supaya kita bisa dalam keberagaman, toleransi.
Ustaz Zaitun, terakhir polarisasi masyarakat itu jadi fakta politik yang tidak bisa kita bantah.
Bagaimana peran ulama untuk bisa tidak membuat semakin panas?
Justru yang menjadi perekat kuat di negeri ini alhamdulillah tetap bersatu, itu karena para ulama. Iya.
Tidak dibayangkan nih kalau tidak ada para ulama, ya, tidak dihayatinya ajaran Islam itu.
Ini bisa berantakan kita. Kenapa?
Karena para ulama ini berdasarkan ajaran Islam, ya syariat Islam.
Itu luar biasa menanamkan bagaimana kewajiban terhadap negara.
Kewajiban terhadap menjaga persatuan.
Kewajiban terhadap menjaga persaudaraan.
Tetapi kalau kadang-kadang para ulama tampil untuk mengingatkan.
Itu sama sekali bukan karena.
Persatuan, tidak. Justru untuk menjaga itu.
Contoh ini, biasa kita kadang-kadang nggak mau mengkritik ya.
Tidak mau mengkritik, dibiarkan.
Membiarkan itu malah bisa merusak.
Iya kan, orang yang salah tidak sadar, tidak sadar, akhirnya jatuh.
Nah, para ulama nggak membiarkan itu.
Para ulama akan mengkritik, para ulama akan mengingatkan, tetapi akan lihatlah bahwa para ulama inilah yang menjaga persatuan.
Itu dari seluruh ormas-ormas, berbagai aliran madhab bisa bersatu.
Karena kesadaran yang kuat dari para ulama.
Kita belum menemukan bahwa di negeri ini ya terjadi perpecahan yang tidak bisa diatasi.
Karena gara-gara para ulama. Justru para ulama yang mengatasi.
Dan ini menjadi komitmen semua pihak, di ulama di pihak A, di pihak B untuk bisa membuat ini tidak semakin panas.
Jadi komitmen Ustaz ya? Saya.
Dalam istimewa itu dibicarakan juga?
Dibicarakan. Sebetulnya tadi ini kalau ditanyakan oleh Mas ini, itu di Ijtima banyak yang dibahas.
Itu sebetulnya rekomendasi itu hanya di ujung.
Nah, cuma itu secara seksi, secara politik aja.
Ada masalah dakwah, ada masalah ekonomi, ya, masalah lembaga semua.
Nah, ini yang paling penting kita harus memahami entry point ini masalah peran ulama.
Kan tadi ini judul utamanya.
Ulama di pusaran politik bahwa terkadang ulama terpanggil ya untuk menyatakan itu.
Dan mengapa misalnya para ulama lebih merekomendasikan nama A, B misalnya dan bukan ini.
Karena biasanya para ulama merasakan ada sesuatu yang dikoreksi.
Ini tidak boleh dipungkiri bahwa para ulama memandang ada hal-hal yang harus dikoreksi dari kepemimpinan Pak Jokowi.
Ya kan begitu.
Kan yang namanya rasa keadilan, rasa apa kan bisa dirasakan oleh
mungkin sebagian tidak merasakan
Mungkin sebagian tidak merasakannya.
Itu alasan yang paling penting mengapa mereka memilih itu.
Boleh masuk dalam gelanggang, yang paling penting tetap menjaga kedamaian.
Tetap menjaga.
Polarisasi, aduh kita udah capek Ustaz. Ya, betul.
Supaya ulama tampil menjadi pendamai.
Bukan menjadi semakin katalisator yang membuat perbedaan ini menjadi semakin mengeras.
terima kasih sekali lagi mas anas
Terima kasih Ustadz atas perbincangannya.
kami akan segera kembali usia jalan berikut ini
Tetaplah bersama Layar Pemilu Terpercaya.